Selamat datang di Kota Bogor, kota hujan yang juga mendapat julukan Kota Seribu Angkot.
Konon katanya di Kota Bogor ada 3.412 angkot yang terdaftar.
Itu hanya yang terdaftar saja loh, yang tidak terdaftar juga banyak.
Nah, gimana sih Kota Bogor bisa mendapat julukan Kota Seribu Angkot?
Ini dia liputannya. Pagi, Pak.
Untuk mengetahui riwayat Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot.
Saya menemui Muhammad Juhri.
Pria yang akrab disapa Abah Juhri ini sudah menjadi sopir beragam jenis angkutan umum sejak 45 tahun silam.
Menurutnya, Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot bermula saat diperkenalkannya angkutan perkotaan di medio 1970-an.
Angkot ini menggantikan oplet dan bemo yang kondisinya usang dan sering bermasalah.
Di Kota Bogor, angkot mengalami masa kejayaan pada era milenial atau tahun 2000-an.
Saat ini masih ada 3.000 lebih angkot yang mengaspal di kota hujan.
Terdapat 30 trayek yang menghubungkan 68 kelurahan.
Dengan kata lain, seluruh kelurahan di Kota Bogor pasti dilewati trayek angkot.
Ini kan Kota Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot.
Itu kenapa, Pak? Tahu nggak asal muasalnya gimana?
Kalau namanya dulu dibilangnya ke 1000 angkot dikarenakan.
Kalau dulu kan.
Orangnya kan masih belum ada.
Dan lagi kan dulu kan sama zaman sekarang emang sekarang ada perbedaan.
Kalau dulu kan istilahnya trayek ke sana hanya mobil satu mobil.
Trek ke sana lagi hanya satu mobil.
Tapi sekarang tiap 3 kilo rute itu udah banyak.
Angkot dan warga Bogor layaknya menjalin love-hate relationship.
Angkot sering kali dinilai sebagai biang kerok kemacetan.
Tapi di sisi lain, angkot sudah menjadi bagian dari kehidupan warga Bogor.
Nunggunya lama.
Gitu sih, panas deh gitu. Tapi kenapa Mbak masih mau tetap naik angkot?
Karena harganya murah, terus cepat sampai ke tempatnya juga ya langsung gitu, Mas.
Kasian sih, lebih kasihan ke abang angkotnya gitu.
Ya banyak kerjaan dong gitu, Mas.
Kalau misalkan harus diganti.
Karena kan kita juga kan kalangan ke bawah ya.
Kita naik angkot aja.
Lebih simpel juga kan.
Sayangnya cerita gagah angkot mengaspal di jalanan Kota Bogor kini tinggal kenangan.
Angkot dinilai usang, tak mampu mengikuti perkembangan zaman dan mulai ditinggalkan.
Kini, Pemkot Bogor secara perlahan mulai menghancurkan angkot-angkot berusia 20
Tahun yang dinilai tak layak pakai.
Angkot tersebut akan dikonversi dengan bus Transpakuan yang lebih modern dan juga nyaman.
Satrio Adi Wicaksono, Imam Muhairib, Kota Bogor, Jawa Barat.